Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Sekarang aku minta.
Jangan bicara seperti itu.
Ucapan orang tua adalah doa.
Kalau sampai benar terjadi.
Nanti Ndoro Empu juga yang akan menyesal.
Aku tidak akan menyesal, Nyi.
Anak bedebah itu memang kurang ajar.
Pusaka kesayanganku dia curi.
Keris Chandra Sengkala.
Apa benar, Doro?
Apakah Ndoro Empu sudah memeriksanya dengan benar?
Aku sudah mencarinya ke mana-mana, Nyi.
Tapi tidak ketemu.
Buat apa Kakang Dwi Pangga mencuri keris itu?
Tentu saja untuk dia jual.
Uangnya untuk poya-poya.
Ini bukan kejadian yang pertama kali.
Tapi pusaka yang sekarang dia curi ini.
Dia benar-benar anak berdebah.
Pusaka kesayanganku pun tega dia curi.
Bagaimana ini, Bi?
Kamu jangan berpikir macam-macam.
Jabang bayi ini ya.
Biar dia lahir dengan selamat.
Mohon ampun Raden Adaraja.
Ada yang ingin menghadap.
Arya Dwi Pangga, putra dari Empu Hanggareksa.
Bawa dia kemari.
semula sahaja setad
Hamba menghadap Raden.
dan pasoknya bisa
Apakah kau membawa apa yang aku minta?
Tentu saja, Raden.
Apa keris itu sesuai dengan yang Raden inginkan?
Ini seperti yang aku inginkan.
Mohon ampun, Raden.
Jadi, bagaimana dengan janji Raden?
Yang akan mengangkat hamba menjadi orang kepercayaan Raden.
Bukannya kau ingin menjadi orang kepercayaanku?
Sekarang aku minta kau jilat kaki.
Ayo Jil.
Kenapa?
Sekarang aku penguasa di sini.
Karena ayahku telah menjadi Raja Agung Kediri.
Bukannya orang sepertimu.
Begitu gampang untuk menjilat para penguasa.
Kembalikan kerisku.
Kau datang kemari untuk memberikan keris ini.
Dan sekarang kau memintanya kembali.
Kau ambil saja kalau bisa.
kau saja yang punya pertimbangan
tapi rasengan mb farther banget
itu dapat academic vote
kalau kalian menikmati
Tapi kenapa? Bukankah kau ingin menjadi orang kepercayaanku?
Akan kukabulkan permintaanmu untuk menjadi orang kepercayaanku.
Dengan merawat kuda-kuda kesayanganku.
Prajurit, jaga dia, jangan sampai kabur.
Tolong, Raden, ampuni hamba, Raden.
Tolong biarkan hamba pergi.
Jangan perlakukan hamba seperti ini.
Biarkan hamba pergi.
Aku memintamu untuk menjilat kakiku.
Aku tidak perlu lagi sekarang.
Malah kau melakukannya sekarang.
Aku tidak butuh.
Aku tidak kuat berada di tubuh ini.
Aku harus mendapatkan inangku kembali.
Aku tahu kau belum mati, Palastri.
Karena aku masih hidup.
Kalau kau sudah mati, pasti aku pun sudah lenyap.
Aku tahu kau hanya mati suri.

Sampai jumpa.